Ya udah, ini Sunday Talk Tebas episode kedua mungkin segitu aja ya, biar nggak kelamaan juga.
Nanti konsisten sih dia. Di.
Udah main di Indonesia Warriors juga, udah sering main di kejuaraan timnas muda juga.
Iya balik kayaknya. Udah kerja kayaknya di Palembang si Lucanya.